Meski selalu mengaku terpuruk karena hantaman pandemi COVID-19.
Para pengusaha di Jawa Timur mengaku siap membiayai vaksin gratis untuk pekerja dan keluarganya.
Ketua Kamar Dagang dan Industri Kadin Jawa Timur, Adik Dwi Putranto mengatakan.
Sejumlah pengusaha dari sektor rokok, tekstil, sampai sepatu.
Sudah berkomitmen mengikuti program vaksinasi gratis ini.
Biaya tidak menjadi masalah.
Awal saya sih berat, tapi ternyata kenyataannya banyak perusahaan yang mendaftarkan vaksinnya.
Juga untuk karyawan dan keluarganya.
Karena kan tidak terlalu mahal seperti yang 1 juta itu tidak jauh lah dari situ.
Ini masih nunggu mekanisme distribusinya, mekanisme siapa yang nantinya akan melakukan vaksin ini.
Kira-kira target saya 2 juta pekerja di Jawa Timur untuk yang pertama ini bisa tervaksin.
Program vaksinasi oleh pengusaha ini diatur dalam Peraturan Menteri Kesehatan Nomor 10 Tahun 2020.
Tentang pelaksanaan vaksinasi dalam rangka penanganan pandemi COVID-19.
Ada 11 syarat yang harus dipatuhi pengusaha.
Misalnya, harus beda merek vaksin pemerintah.
Dilakukan di fasilitas kesehatan swasta.
Sampai penyedia vaksin harus badan usaha milik negara atau BUMN.
Program vaksinasi gratis bagi pekerja ini disambut baik para karyawan.
Mereka mengaku antusias menunggu realisasi program ini.
Terlebih, vaksinasi juga menyasar pada keluarga mereka.
Hanya saja mereka berharap vaksinasi ini aman karena merek vaksin yang dipakai.
Bukan yang selama ini diuji cobakan di Indonesia.
Kalau buat saya itu bagus banget ya, karena.
Karena nanti bisa mengurangi klaster perkantoran yang sekarang lagi banyak.
Terus bisa juga nanti untuk immunity herd yang bisa terbentuk secepatnya ya.
Jadi kita bisa terbebas dari pandemi ini.
Karena kami sebagai karyawan juga termasuk kategori yang berisiko tinggi.
Karena selalu berhubungan dengan pihak luar dan selalu bekerja di luar.

Kalau menurut aku sih bagus program.
Kita mendukung program pemerintah ini.
Di masa pandemi gini kan kalau dikasih gratis, apalagi untuk menjaga kesehatan kita.
Itu kita sangat mendukung sekali.
Sejumlah epidemiolog dan pakar kesehatan masyarakat melontarkan kritik terkait program ini.
Mereka berpendapat vaksinasi dengan label gotong royong ini.
Berpotensi mengacaukan peta jalan vaksin yang disusun berdasarkan skala prioritas penerima.
Harusnya pengusaha membantu pemerintah mengisi kekosongan ketersediaan vaksin pada kelompok-kelompok prioritas.
Itu akan membuka ketidakadilan.
Artinya mereka hanya memikirkan kelompoknya saja.
Nah, sebaiknya jangan kayak gitu.
Ada lebih dari 8.000 pengusaha yang mendaftar.
Ikut program ini.
Targetnya, vaksin ini bisa menjangkau 24 sampai 30 juta pekerja.
Kadin Jawa Timur sendiri belum bisa memastikan berapa jumlah pengusaha di Jatim yang ikut program ini.
Pasalnya, pendaftaran dilakukan secara online oleh pemerintah pusat.
Miftah Farid, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.